Informasi lainnya, Saudara, pesawat Lion Air yang membawa jemaah umroh tujuan Jeddah, Arab Saudi berputar-putar di langit Binjai.
Pesawat tersebut membuat heboh warga karena berputar-putar dari sore hingga malam.
Pesawat tersebut berputar di udara Binjai selama 5 jam.
Pesawat yang mengangkut penumpang jemaah umroh itu melakukan pengalihan pendaratan ke Bandara Udara Internasional Kuala Namu, Sumatera Utara.
Hal ini dilakukan karena adanya perubahan waktu berlakunya pemberitahuan resmi dari otoritas di Sri Lanka.
Penutupan sementara wilayah udara di sana.
Pengalihan pendaratan ke bandar udara alternatif merupakan prosedur standar dalam operasional penerbangan.
Yang bertujuan untuk memastikan keamanan dan keselamatan penerbangan.